Ya kan kalau nggak dikasih jalan.
Inilah video ponsel yang sengaja direkam oleh penumpang mobil.
Terjadi pemukulan terhadap supir taksi online oleh pengendara mobil lainnya.
Di ruas tol Tomang, Jakarta Barat, Kamis malam.
Peristiwa pemukulan sopir taksi online ini diduga akibat tak terima.
Akan mendahului oleh kendaraan yang memakai plat kepolisian tersebut.
Sementara dua kendaraan mobil ini melintas dari arah Tangerang.
Menuju Tomang melalui Tol Janger.
Pak, tolong. Bawa senjata, Pak.
Setibanya, arus lalin tol yang mengalami kemacetan sebelum keluar pintu exit tol Tomang.
Pengendara yang menggenggam senjata api ini langsung menghadang kendaraan korban.
Dan memukulnya sebanyak tiga kali.
Macet, di situ ada celah, saya mau pindah ke paling kanan.
Cuman dari belakang langsung saya nggak dikasih jalan, dipotong gitu.
Potong, ya udah saya ngalah.
Saya ke kiri lagi, balik ke semula.
Sama dia langsung dipotong lagi dari jalur 3 itu.
Dan di situ kejadian saya dipukulin, sempat saya ditodongin pistol di mobil itu.
Seperti itu jadinya.
Tapi untuk kendaraan sendiri itu pakai mobil plat polisi atau gimana?
Ya, sepenglihatan saya sih sama di video itu Plat dinas. Plat dinas.
Karena saya yang merekam itu penumpang saya gitu loh.
Dinas Polda ya.
Saya nggak tahu.
Hal kayak gitu.
Sementara supir setelah mengantarkan penumpang ke tujuan di kawasan Jakarta Barat.
Korban langsung melaporkan kasusnya ke Polda Metro Jaya.
Dan dilanjutkan korban langsung melakukan visum di rumah sakit.
Untuk bukti kuat di kepolisian guna kepentingan lebih lanjut.
Ardiansa Bernadi, Jakarta.
Sementara itu, gelombang kepulangan korban kerusuhan Wamena terus mengalir.
Sebanyak 60 warga dari berbagai daerah di Jawa dan Sumatera kembali ke kampung halaman.
Dengan diangkut pesawat Hercules milik TNI Angkatan Udara.
Namun ada juga warga yang berencana kembali ke Wamena, Papua.
Setelah mengantarkan anak istrinya pulang ke kampung halaman.
Dengan menggunakan pesawat Hercules C-130 Squadron 31 Lanud Halim Perdana Kusuma.
Sebanyak 64 warga korban kerusuhan Wamena, Papua.
Tiba di Pangkalan Udara I Gusti Ngurah Rai, Bali, Kamis siang.
Puluhan warga ini berasal dari sejumlah daerah.
Seperti dari Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat hingga Sumatera Barat.
Mereka mengaku kembali ke kampung halamannya dengan alasan keamanan.
Gen juga mengaku ingin kembali secepatnya ke Wamena.
Setelah mengantar keluarganya pulang.
Para korban kerusuhan ini juga menceritakan.
Pada saat peristiwa kerusuhan terjadi.
Mereka juga banyak ditolong oleh warga asli Papua.
Yang tinggal satu wilayah dengan mereka.
Bahkan orang asli Papua juga yang menyelamatkan para korban.
Dari serangan perusuh hingga dibawa bersembunyi di dalam gereja.
Itu orang-orang yang biasa bergaul dengan kami.
Asli Papua. Asli Papua yang biasa kalau dia nggak punya, nggak.
Nggak ada uang mau beli makanan, kami kasih makan.
Jadi akhirnya mereka membalas dengan itu.
Dengan menyelamatkan kami dari amukan mahasiswa dan massa-massa yang lain.
Yang bikin anarkis ini kan bukan orang dari Jayawijaya.
Orang dari kabupaten luar.
Itu yang bikin masalah.
Jadi yang Kabupaten Jayawijaya, orang-orang pribuminya baik sama kita.
Dan juga terdapat juga beberapa pintu yang menjadi titik masuk pada gedung Istiqlal berjumlah 7 yang menggunakan nama nama yang mulia Allah.
Ada 7 dan 7 itu mencerminkan.
Jadi oleh Silaban diupayakan beberapa aspek simbolis, baik yang terkait dengan keindonesiaan maupun juga keislaman.
Bisa dirangkum secara abstrak di dalam sebuah ciptaan karya arsitektur yang mengambilkan langgam internasional modern.
Dengan arsitektur dan bangunan yang didesain sesuai.

Kenyamanan dan kesejukan bisa didapatkan ketika mengunjungi masjid yang berada di tengah kota ini.
Istiqlal sebagai wisata religi bukan hanya menjadi tempat beribadah, tapi juga salah satu pusat pendidikan.
Di dalam Masjid Istiqlal terdapat sekolah dengan pembelajaran berbasis agama Islam.
Ada namanya pendidikan kader ulama perempuan, satu-satunya di dunia tidak pernah ada dan belum pernah ada.
Itu setingkat program master dan doktor kerjasama dengan Institut Perguruan Tinggi Al-Quran Jakarta.
Ada pendidikan kader ulama biasa.
Ada mulai pendidikannya juga dari TK sampai ke madrasah aliyah, itu sekolah unggulan semuanya.
Ke depannya, Istiqlal juga akan berencana membuka kelas belajar bahasa Inggris dan Arab untuk masyarakat umum.
Selain sekolah, Masjid Istiqlal juga memiliki perpustakaan Islam yang memuat buku-buku untuk berbagai kalangan usia.
Jenis bukunya siapa saja nih Pak yang terkait Islam?
Jadi buku-buku Islam banyak sekali terkait dengan tafsir misalnya, kemudian ada buku-buku fikih, buku-buku sejarah, kemudian buku-buku ya tasawuf ya.
Jadi memang buku-buku turas kalau dalam bahasa Islam. Jadi buku-buku induk agama Islam yang memang berbahasa Arab.
Perpustakaan Istiqlal dibuka untuk umum dan buku-bukunya dapat dipinjam.
Namun dengan ketentuan yang berlaku.
Tadinya sih kita kan ke sini mau ini aja ya, sholat terus ikut kajian ya, ikut kajian.
Nah, terus katanya ada perpustakaan nih di bawah Masjid Istiqlal.
Nah, kita penasaran ya, jadi kita coba kunjungin perpustakaannya.
Karena aku kuliah jurusan komunikasi, jadi aku coba cari buku bacaan komunikasi, judul Dinamika Komunikasi.
Terus juga aku coba baca buku kitab-kitab di sini, ternyata banyak kitab-kitab yang kita pakai di sana itu ada di sini.
Istiqlal memang kini mulai kembali ramai pasca ditutup karena pandemi dan renovasi.
Namun di Ramadan 1443 Hijriah kini, segala aktivitas dapat dilakukan kembali.
Untuk masyarakat umum di Ramadan kali ini sudah bisa melakukan aktivitas apa nih, Pak?
Yang tadinya tidak bisa selama pandemi.
Pertama Jumatan kita mulai terbuka, karpetnya sudah dipasang.
Yang penting adalah kita harus menggunakan masker.
Pas tradisinya seperti dulu, buka bersama, tarawih bersama, bahkan kita di sini 23 rakaat.
Langsung di samping itu juga kita ya ada kegiatan-kegiatan takmir, ada kegiatan syiar, ada kegiatan kursus.
Nanti kita akan olah kursus bahasa Inggris gratis.
Kerinduan akan suasana Ramadan kembali bisa dinikmati secara langsung di Masjid Istiqlal oleh seluruh umat muslim tanah air.
Sejuknya Istiqlal di siang hari dan indahnya gemerlap warna Istiqlal di kala senja menjadi keseharian ibadah di bulan penuh berkah.

Aku
pertama kali saya menemui masjid yang menarik di masjid ini adalah masjid agung sunda kelapa
masjid agung sunda kelapa
masjid agung sunda kelapa
masjid agung sunda kelapa
Alunan dan hentakan dari
kita disajikan secara berbeda belajar islam yaitu dengan menggunakan sarana muslik seni dan juga budaya untuk syiar dan juga dakwahnya
Kental nuansa Islami memanggil saya menjelajahi destinasi wisata religi selanjutnya, yaitu Masjid.
kita berwisata seperti ini sering dilakukan bahkan ada pelatihan salah satu bentuknya tarisaman ini
Tari Saman menggunakan bahasa Gayo dan Arab dalam syairnya.
Isi lagu tari Saman yang ditampilkan memiliki filosofi yang sangat dalam.
Salah satunya berisi pujian-pujian kepada Sang Khalik.
Salalang kontra halun.
Gerakan tari saman juga melambangkan nilai-nilai ajaran agama Islam.
Seperti gerakan satu tangan di dada yang melambangkan kerendahan hati seorang hamba.
Dan gerak angguk yang menyimbolkan gerakan zikir kepada Tuhan Yang Maha Esa.
Tari Saman ini menjadi salah satu sarana dakwah sejak dahulu kala.
Dan budaya ini pun dilestarikan di Masjid Agung Sunda Kelapa.
Tak hanya tari saman, keterampilan musik juga dikembangkan Masjid Agung Sunda Kelapa.
Bersama Remaja Islam Sunda Kelapa atau Rizka.
Dengan membuat pelatihan vokal dan musik ukulele sebagai sarana dakwah.
Hal ini diangkat untuk menunjukkan bahwa Islam tidak kaku.
Dan Islam bisa dipelajari dengan cara yang menyenangkan.
Selain itu, berbagai kegiatan rutin hingga kegiatan sosial pun digelar.
Termasuk pada saat bulan Ramadan.
Dan untuk kegiatan-kegiatan sendiri, untuk teman-teman yang ingin berkunjung ke Sunda Kelapa,
Kita biasanya setiap Ahad atau akhir pekan kita ada kajian.
Kajian untuk para pemuda, kemudian umum sih lebih tepatnya.
Kemudian ada juga kegiatan minat bakat.

Ada juga untuk yang olahraga.
Terus juga nantinya kita ada kelas-kelas untuk vokal.
Kelas-kelas juga untuk pendidikan segala macamnya.
Dan tentunya di Ramadan pun kita akan ada kegiatan untuk peribadatan.
Seperti tarawih, kemudian buka puasa bersama.
Dilanjut dengan nanti di 10 hari terakhir kita akan ada IP Cups.
Kegiatan offline ini baru kembali dapat dilaksanakan ketika
Pandemi mulai mereda.
Semarak dan semangat merayakan datangnya bulan suci pun disambut dengan sukacita.
Melalui serangkaian kegiatan yang menyenangkan.
Namun tetap pada esensinya, yaitu untuk beribadah.
Niatnya ke sini awalnya pasti itu ya.
Di sini kan ada Ustadz.
Hani Boni, Ustadz Syair Basir.
Nah, itu kita ke sini untuk nyari ilmu agamanya.
Terus nggak hanya itu, ternyata ada juga hiburannya.
Kayak tadi ada lomba azan, ada kegiatan memanah.
Modern menjadi hal yang ingin ditampilkan di berbagai sisi dari Masjid Agung Sunda Kelapa.
Bukan hanya dari sisi kegiatannya.
Hal ini sudah ditanamkan sejak lama.
Melalui desain bangunan masjid yang tak berkubah.
Jadi masjid ini diarsiteknya oleh
Dulu itu arsitek muda ya dari ITB.
Namanya Insinyur Gustaf Abbas ya.
Beliau itu modern.
Jadi menyatakan bahwa masjid itu tidak harus berbangunan Timur Tengah.
Tapi ada bangunan yang seperti lokal.
Dan dia waktu itu ada struktur baru.
Jadi dapat ruangan yang lega tanpa tiang di tengah.
diresemikan pada tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh satu
Masjid Sunda Kelapa tetap menyematkan sejarah Indonesia pada desain bangunan.
Dengan atap masjid yang berbentuk kapal.
Dia atapnya berbentuk kapal.
Karena merepresentasikan bahwa.
Jakarta itu kota pelabuhan.
Dan di sini karena namanya Sunda Kelapa.
Ya di Masjid Agung Sunda Kelapa.
Karena Sunda Kelapa itu asalnya kan pelabuhan.
Di samping keunikan dan juga keaktifan berbagai kegiatan yang digelar,
Masjid Sunda Kelapa juga menjadi destinasi idaman.
Berbagai menu khas Indonesia bisa ditemui di sini.
Kawasan Masjid Sunda Kelapa pun.
Juga menjadi target sasaran berburu hidangan santap berbuka.
Setiap rumah ibadat memiliki keunikan dan kekhasannya tersendiri.
Wajah Islam dari berbagai sisi.
Tergambar dengan cerita dan sejarah.
Dari setiap destinasi wisata religi.
Mengunjungi jejak Islam.
Melangkah dari masa ke masa hingga kini.
Guna mengisi keimanan dan kedamaian hati.